Dengan semangat, Wiono menata dagangannya di Pasar Turi Baru Kamis pagi. Pedagang aneka
Perkakas dapur ini memiliki harapan besar dari kembali ramainya Pasar Turi Baru. Sebelumnya tak
Kurang 27 tahun Wiono berjualan di Pasar Turi, mulai di bangunan Pasar Turi lama, kemudian Bapak
Dua anak ini harus pindah ke lapak semi permanen di tempat penampungan sementara.
Atau TPS pasca Pasar Turi mengalami kebakaran hebat tahun 2007. Ya ini ya dari 3 jaman ini sebelum.
Kebakaran, setelah kebakaran kan di penampungan. Sampai sekarang ini kan gedung baru sudah selesai.
Masuk sini ini. Terus gimana, Pak, perbedaannya omset? Ya, perbedaannya ya waktu sebelum kebakaran ya masih lumayan banyak pengunjung.
Gitu ya. Terus pas di TPS? TPS itu ya mengandalkan pelanggan aja, pelanggan itu ya.
Merintis baru ya harus ini apa, harus sabar ya ini apa, untuk mengambil langganan yang lama itu.
Dan juga apa namanya untuk ini kalau bisa ya mendapatkan langganan baru itu. Tak hanya
Pedagang Pasar Turi lama yang menempati gedung Pasar Turi baru. Isa, penjual pakaian ini merintis
Berjualan di gedung Pasar Turi Baru, meski Isa harus berjuang mencari pelanggan baru. Insya Allah enggak. Masalah gini, Kak, saya itu kan.
Samping jualan sini satu di pasar ini Kak, pasar apa namanya kalau
Pasar sayur tuh, Kak. Kan ini tak kreditnya juga sama saya, Kak. Gitu. Jadi meskipun sini kosong istilahnya, dari luar saya udah dapat penghasilan gitu. Pasar Turi sempat populer sebagai pemasok partai besar perlengkapan rumah tangga.
Mainan, elektronik, hingga aneka fashion dan tekstil se-Indonesia Timur.
Namun pasca beberapa kali kebakaran besar dan konflik selama 15 tahun terakhir,
Pasar Turi dianggap mati suri.
Ribuan pedagang harus berjualan di tempat penampungan sementara atau TPS.
Rabu 30 Maret kemarin, Gedung Pasar Turi Baru yang merupakan aset pemerintah Kota Surabaya di soft opening.
Dan di hari kedua, pembeli dari luar kota juga mulai berdatangan.
Saya sebagai pengunjung sini, Mbak ya, untuk pengunjung ya banyak dari Gresik, Sidoarjo sampai Lamongan pun ada di sini.
Untuk pecah belah atau sebagainya gitu.
Pembelian minimal banyak, bisa sampai keluar pulau juga sini tuh.
Ya untuk harga ya kalau udah yang tahu harga mungkin lebih baik ke sini gitu loh.
Yang untuk buat kulaan gitu, Pak.
Pasar Turi Baru terdiri dari 9 lantai dengan 6.425 stand.
Pasar modern ini dilengkapi 42 unit eskalator, 6 lift, masjid, dan

Bukanya pasar turi sebelum Ramadan diharapkan bisa menaikkan omset penjualan pedagang.
Dan menggerakkan perekonomian khususnya di era new normal ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.